Penyakit mulut dan kuku atau PMK adalah penyakit hewan menular.
Akibat virus yang menyerang ternak seperti sapi, kerbau, kambing, dan babi.
PMK menyebar cepat mengikuti arus transportasi daging dan ternak yang terinfeksi.
Namun tidak perlu khawatir karena PMK hanya menular antar sesama hewan ternak.
Tidak pada manusia.
Akan tetapi manusia bisa menjadi media pembawa virus.
Karena virus bisa tetap bertahan di hidung manusia hingga 24 jam.
Dan menularkannya ke hewan ternak lainnya.
Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Kemenkes RI,
Menegaskan walaupun tidak menular kepada manusia,
Daging hewan ternak yang terkonfirmasi positif PMK sebaiknya tidak dikonsumsi masyarakat.
Adalah masyarakat tidak perlu panik ya.
Dikarenakan ini memang penularannya adalah pada hewan.
Sampai saat ini tidak ada penularan kepada manusia.
Dan juga.
Kita juga tidak menjadi sumber penularan kepada manusia lainnya ya.
Jangan mengkonsumsi ternak yang sakit untuk makanan kita.
Karena bisa berdampak, pertama kita belum tahu ya seperti apa.
Tapi setidaknya bisa menjadi misalnya gejala-gejala saluran cerna.
Seperti mual, muntah, diare yang akhirnya kita membutuhkan perawatan.
Karena kita mengkonsumsi makanan yang tidak bersih atau yang tidak sehat ya.
Sementara itu, sebagai upaya pengendalian PMK agar tidak semakin menyebar,
Para peternak diminta segera melapor jika mendapati ternaknya memiliki ciri-ciri terinfeksi PMK.
Yaitu demam, keluar air liur terus-menerus dari mulut,
Luka seperti sariawan di bagian bibir dan lidah dan luka di bagian kaki.
Ternak yang terinfeksi PMK akan dikarantina atau dipisahkan kandangnya dari ternak lainnya.
Kemudian kandang di seluruh peternakan.
Hewan ternak selanjutnya akan diberikan pengobatan hingga sembuh.
Virus Aphthae epizooticae itu adalah virus yang dikategorikan self-limiting disease.
Untuk sapi yang dewasa.
Dia dapat sembuh sendiri.
Tetapi untuk mempercepat peningkatan performan dari sapi,
Maka perlu tambahan-tambahan supuratif treatment.
Itu hanya supuratif saja, supaya performanya dia bagus.
Tapi konsepnya dia bisa sembuh sendiri.
Walaupun tidak direkomendasikan untuk dikonsumsi,
Menurut Profesor Helmi.
Daging ternak terinfeksi PMK tergolong aman dikonsumsi.
Namun harus direbus di air mendidih agar virus mati.
Konsumen juga dihimbau menghindari mengkonsumsi bagian mulut dan lidah kaki.
Serta jarawan hewan ternak terinfeksi PMK.